Sidang pembacaan putusan terhadap ZA digelar di Pengadilan Negeri Kepanjen, Malang, Kamis siang.
Dalam sidang ini, hakim memvonis hukuman 1 tahun pembinaan kepada ZA di Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak.
Sidang pembacaan putusan terhadap ZA, pelajar yang membunuh begal di Kabupaten Malang, mendapat pengawalan dari kepolisian.
Sejak pagi puluhan personil polisi berjaga di sekitar Pengadilan Negeri Kepanjen, Malang, Jawa Timur.
Sidang vonis digelar selama hampir 1 jam.
Setelah membacakan pertimbangan dan fakta persidangan, Majelis Hakim Nuni Deviari memutus ZA dengan putusan 1 tahun pembinaan.
Pembinaan terhadap ZA akan dilakukan di Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak di Wajak, Kabupaten Malang.
Putusan ini sesuai dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
ZA didakwa dengan pasal 351 ayat 3 tentang menganiaya hingga menyebabkan kematian.
Satu, menyatakan anak Muhammad Zainul Afandi alias Fandi bin Saruji tersebut di atas terbukti secara sah.

Kepada anak. Oleh karena itu.
Dengan pidana.
Dengan pidana pembinaan dalam lembaga di LKSA.
Darul Aitum di Wajak, Kabupaten Malang selama 1 tahun.
Atas vonis ini penasihat hukum menyatakan masih pikir-pikir.
Penasihat hukum memiliki waktu 7 hari berunding dengan keluarga untuk menyatakan menerima atau banding.
Putusan dari hakim tadi dengan berbagai pertimbangan.
Kami dengan tim dan bapaknya ZA sudah berpikir terkait ini.
Yang jelas kita sangat menghormati prosedur hukum yang terjadi di Pengadilan Kepanjen.
Tetapi banyak hal yang menjadi bahan pertimbangan kami.
Satu hal yang harus diketahui oleh teman-teman adalah ada satu waktu 7 hari bagi kami untuk berpikir apakah
Putusan majelis hakim tadi bisa kita terima atau tidak.
Kasus ini bermula pada September tahun lalu.
Saat itu ZA yang sedang mengendarai motor bersama temannya dipepet dua orang tak dikenal.
Dua orang ini kemudian menghentikan ZA dan meminta handphone beserta motornya.
Tak berselang lama, dua begal yang datang belakangan hendak memperkosa teman ZA.
Mencoba untuk membela diri dan temannya, ZA kemudian menusuk pelaku begal dengan pisau dapur.
Yang sebelumnya diambil dari jok motor miliknya.
Salah satu pelaku pun akhirnya tewas dan pelaku lainnya melarikan diri.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.